Pada tahap selanjutnya.
Bapak siap ya.
Benarkah itu, Nyi Ayu?
Mendekam dalam tubuh saya.
Iya betul, Pak.
Persis ada di belakang punggung Bapak.
Dan dari awal.
Bapak tidak mengidap penyakit.
Kanker sedikit pun, Pak.
Kita harus membalasnya.
Melakukannya untuk saya.
Saya kan seorang penyembuh, Pak.
Bukan seorang penganut.
Bukankah tadi ibu menyebut nama Tuhan?
Kenapa ibu sama bapak
Tidak menyerahkan semuanya pada yang di atas.
Pasrah minta perlindungannya.
Untuk semua urusan selanjutnya.
Biarkan dia yang mengatur, Pak.
Bagaimana sekarang keadaannya, Pak?
Tapi.
Sudah banyak sekali berkurang.
Ya, syukur, Pak.
Bagaimana dengan cek tadi?
Apa masih kurang?
Terima kasih, Pak.
Sudah lebih dari cukup untuk saya.
Kalau begitu saya mau permisi dulu.
Terima kasih banyak Nyi Ayu.
Ya, silakan, Pak.
Senangnya didatangi oleh seorang pengacara yang terkenal.
Yang sedang menangani kasus Cendani.
Lu jadi paranormal sekarang.
Kamu sekarang jadi pengacara ya?
Ya, begitulah.
Kita sudah 10 tahun nggak pernah ketemu.
Kok tiba-tiba kamu ada di sini sekarang?
Ada perlu apa nih?
Itu mimpi buruk.
Mimpi yang benar-benar sangat buruk.
Mimpi buruk. Tapi bukan karena kamu terkena penyakit impotensi, kan?
Dan minta diurut sama Nyi Ayu.